Terus tuh orang apa hubungannya sama lu?
Sampai sakit kayak begini?
Ya, di sini memang tempat mencari ilmu.
Jadi silahkan aja.
Pesantren ini dibangun memang untuk membantu umat yang mau belajar agama. Iya.
Gue baru bisa datang sekarang.
Gua kagak sibuk.
Perut gua lagi kagak bisa diajak kompromi.
Gue bolak-balik ke WC 10 kali sehari.
Keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk.
Udah gitu di ujung gua masih agak panas dikit nih.
Istirahat dulu ya.
Bidadari bidadari syurga ana.
Adem hati ana melihatnya.
Akur satu sama lain tanpa pertengkaran.
Pagi-pagi ngapa ya ke sini ya?
Sekalian ada perlu sama Bang Apoy.
Biar Neneng masuk pesantren.
Kayak Bang Apoy waktu itu masuk.
Orang si Neneng kagak kayak si A.
Mak teh bener, Pak.
Ih, bukan begitu maksudnya emak.
Maksud saya teh.
Neneng biar berilmu, tahu agama.
Oh, begitu ya udah.
Ya, April mau ke pasar, Mak.
Nganterin emak tiap hari.
Biar saya aja yang bawa.
Saya juga sekalian mau ke pasar buat dagang.
Sekarang lu anterin Neneng ke pesantren.
Tuh bawain tasnya.
Pak, Nining berangkat dulu ya.
Makasih banyak ya, Bang Apoy.
Terus tuh orang apa hubungannya sama lo?
Lu sampai sakit kayak begini.
Ya, di sini memang tempat mencari ilmu.
Jadi silahkan aja.
Pesantren ini dibangun memang untuk membantu umat yang mau belajar agama.
Jadi silahkan saja.
Ya udah, Umi, Ustadz Sepuh.
Bang Apoy. Makasih ya.
Ya, lu belajar yang tekun di sini.
Emang ada ya bang belajar yang gak tekun?
Gak usah lu mikirin tuh.
Nggak usah lu urusin.
Lu lupain tuh ya Wali Sinar.
Lu lupain.
Emang kenapa sih? Dia ngeramal lu lagi gitu?
Masih aja lu percaya sama gituan.
Masih percaya gitu-gituan?
masih percaya berkata kata
bagaimana kamu berdua
kenapa kamu bersahabat sama dc
Tuh udah lama.
Kenal sama Bang Apoy.
Udah lama banget atuh Teh.
Orang tua Neneng.
Sama orang tua Bang Apoy udah kenal banget, udah akrab.
Terus lo sering dong ketemu sama Bang Apoy?
Bukan sering lagi atuh teh, malahan mah tiap hari ketemu.
Kalau Bang Apoy sama kamu ketemu sebulan sekali aja udah alhamdulillah ya.
Kalau kamu mau lihat Mak sehat dan baik-baik saja, jangan temuin Mak lagi.
Aduh, ke mana sih Wali Sinar?
Saya juga tidak tahu, Saudara Terang.
Saudara Benderang, ya. Sepertinya kita mencari Tuan Wali harus berpencar.
Kamu akan ke arah mana, saudara terang?
Saya akan mencarinya ke arah barat.
Oke, kalau begitu aku akan ke arah utara.
Semoga sukses, saudara.
Hati-hati saudara terang.
Katanya mau ke arah barat. Tapi kenapa dia
Ke utara. Kalau itu.
Utara, utara, utara.
Saya bukan manusia.
Saya bukan manusia. Pulang.
Kalian tidak tahu ya? Hah, saya ini adalah agen dari hari kiamat.
Kiamat sudah dekat.
Hei para manusia, kiamat ini sudah.
Sampai jumpa.